Sama, meskipun tidak berhubungan darah. Amira, mungkin ini petunjuk dari Allah.
Ini jalan yang di atas. Tante mohon.
Kamu mau ya nyumbangin darah kamu untuk suami tante? Mau ya?
Enak aja. Sampai kapan pun saya tidak akan mengizinkan anak
Saya menyumbangkan darah buat suami kamu itu. Mengerti kamu?

sampai jumpa di video selanjutnya
Dong, Ibu keluarganya Pak Prabu kan? Betul, Pak Prabu kondisinya mulai kritis, Bu. Pak Prabu mulai kesulitan untuk bernafas.
Mas Prabu! Papa! Papa! Papa! Papa! Astaga, Pa. Ma, gimana kalau sampai Papa meninggal, Ma? Dokter emangnya nggak
Bisa nolongin Papa. Mama nggak tahu. Mama nggak tahu, Mesya. Mendingan sekarang kamu cari dokter. Sekalian cari Tante Aini.
Begini kok malah menghilang. Ayo cepat, cepat. Iya, Maya. Gawat. Gak boleh ada satu orang pun yang

Akan bisa maafin diri aku sendiri kalau terjadi apa-apa.
Hasilnya bisa diketahui beberapa saat lagi ya.
Kamu tuh jangan GR dulu ya.
Saya sengaja ngizinin Amira untuk menjalani tes darah itu.
Supaya kamu nggak merengek-rengek saya.
Untuk minta Amira nyumbangin darah buat suami kamu itu.
Karena saya yakin golongan darah Amira.
Nggak sama dengan suami kamu yang sudah membunuh suami saya.
Dari tadi aku cariin juga malah di sini.
Ternyata sama si gembel ini.
Tahu nggak sih?
Papa itu sekarang lagi kritis.
Dan sekarang Mama minta Tante untuk temenin.
Malah kumpul-kumpul di sini sama gembel.
Jaga ya mulut kamu.
Pakai bawa anaknya segala lagi sekarang.
Amira ini baru aja menjalani tes darah.
Kita mau tahu apakah dia darahnya sama sama papa apa enggak.
Tante nggak usah macem-macem deh.
Gak mungkin lah.
Darah gembel kayak dia ini cocok sama papa.
Eh, saya juga berharap supaya golongan darahnya nggak sama dengan putri saya.
Golongan darah Amira sudah bisa diketahui.
Ternyata golongan darah Amira.
Golongan darah.
A.
sama dengan putri saya
Prabu.
sama dengan putri saya
Gak mungkin.
sama dengan bapak prabu

Golongan darah orang bisa saja sama, meskipun tidak berhubungan darah.
Amira, mungkin ini petunjuk dari Allah.
Ini jalan yang di atas.
Tante mohon, kamu mau ya nyumbangin darah kamu untuk suami Tante?
Enak aja. Sampai kapan pun saya tidak akan mengizinkan anak saya menyumbangkan darah buat suami kamu itu.